Yuk ah, sekarang udah waktunya kita untuk santap sahur dan seperti biasanya kami akan memberikan ada inspirasi kuliner sahur di luar rumah yang mungkin bisa menjadi pilihan untuk Anda yang sedang malas atau lagi pingin suasana yang berbeda.
Betul, dan sudah ada rekan kami Sandra Insanasari yang ada di salah satu tempat untuk makan sahur.
Halo, selamat pagi Sandra. Sandra ini ada di daerah mana? Apakah betul di situ juga ada kue pancong seperti yang tadi sudah kita bicarakan begitu ya?
Memang kue pancong itu memang dimakan gitu ya pagi-pagi ya? Saya baru tahu loh.
Cocok nggak itu, Sandra?
Ya, selamat pagi Ayu dan juga Iqbal. Saat ini saya sudah berada di Jalan Sulaiman ya, di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Dan betul sekali kali ini kalau biasanya saya ngajak.
Anda. Ini kuliner yang berat-berat sahur karena tadi saya bukanya udah pakai nasi padang ya, udah kenyang.
Jadi saya mau ajak kuliner yang ringan-ringan. Bisa apa enggak?
Nah, ini dia, saya akan mengajak Anda untuk nyobain kuliner sahur kue pancong.
Nah, kenapa saya pilihnya di sini, Ayu dan juga Iqbal, ini bukan tanpa alasan, karena kue pancong ini sudah berdiri tempatnya sudah 20 tahun lamanya nih ya.
Dan tentunya bukan hanya saya yang ke sini, tapi sudah banyak sekali.
Artis-artis yang coba juga ya, dari Pepi, kemudian juga youtuber-youtuber, Robby Purba dan lain sebagainya nih.
Dan tentunya betul sekali di sini kalau ngomongin kue pancong, ini kue legendaris ya, makanan tradisional Betawi.
Dan di sini juga sudah diimprovisasi atau diinovasi dengan berbagai pilihan rasa nih.
Ada Nutella keju, ada coklat keju, ada tiramisu.
Jadi wah nggak kalah sih ya dengan yang kafe-kafe sana.
Dan saya penasaran kenapa bisa bertahan 20 tahun dan bagaimana sahur.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu pendirinya.
Pak Deden, boleh cerita nggak sih? Ini saya penasaran 20 tahun.
Katanya dulu ini sekarang dua ruko nih Pak tempatnya. Dulu memang bagaimana nih Pak?
Dulu saya berdiri di sini mulai dari tahun 2002 ya.
Awalnya Kandi Menteng Sukabumi tahun
Zamannya kakek, terus tahun.
Ya, tahun 88 di Klender.
Nah, ke sini tahun 2002.
Kita buka, ya dulunya alhamdulillah masih sepi setahun 2 tahun.
Nah, berjalan 4 tahun mulai pengunjung pada datang.
Terus ya makan juga kan belum ada punya lesehan itu.
Pada digelar di trotoar.
Ya sering kan banyak yang komplain juga.
Ya kita mikir tiap malam gitu di sini setelah selesai kita ngadonin apa istirahat.
Baca sholawat aja itu, minta gimana caranya gitu kan.
Alhamdulillah tahun 2018 ada yang nawarin ini dikontrakin.
Nah, kita dikontakin bahagia ya.
Nah, sementara itu kan modal nggak ada.
Ya kita minta lagi gitu kan.
Permohonan ke bank, ya alhamdulillah dikabulkan, ada dana bantuan ya bisa ngontrak di itu.
Di lesehan gitu.
Dan ini berarti sekarang dua ruko, 20 tahun berdiri.
Karyawannya ini kalau saya lihat banyak banget, ada berapa?
Sekarang dari mulai.
Berjalan 10 orang, naik lagi karena.
Banyak ikan teri-tering gitu ya.
Keteter alhamdulillah udah ada 15 sampai 18 sekarang.
Nah, ini jadi yang lucu, jualan pancong biasa cuma sendiri, ini udah 18 karyawan.
Dua ruko berdiri 20 tahun ya Pak.
Nah, saya juga tertarik, ini kan sekarang lagi bulan puasa Pak Deden.
Ini kalau strategi bisnis di saat bulan puasa gimana nih, Pak?
Ya kalau dulu kan biasa buka, tapi kita pikir kita sebagai umat muslim masa siang hari kita jualan gitu kan.
Nah, kita robah ke anak-anak, yaudah kita buka malam aja.
Masalah rezeki Allah yang ngatur gitu.
Ya gitu, berkah doa orang tua, berkah sholawat, itu yang kita pegang.
Kalau menu rasa ya kita minta sama Allah.
Masalah rahasia itu kan Allah yang punya gitu kan.
Nah, dari banyak rasaan ini dia dari pelanggan juga.
Pak, coba pakai rasa ini, rasa ini gitu kan.
Ini kita apa istilahnya manual apa ya gitu.
Jadi rasi itu kita sesuai pemesanan dari yang beli aja gitu kan.
Kita nyoba gitu ya, alhamdulillah sampai sekarang gitu berjalan. Wow.
Jadi 20 tahun juga salah satu strateginya ya dengan doa dan juga menerima masukan dari para pengunjung. Iya.
Nah Pak, pertanyaan terakhir ini tuh menunya kan banyak banget nih.
Saya bingung mau milih mana buat sahur.
Nah, favoritnya apa di sini, Pak?
Kalau favorit yang pancong setengah matang, rasa coklat, keju, dan sekarang mulai
Tiramisu gitu kan udah tambahannya.
Tapi yang favoritnya coklat keju setengah matang.
Nutella juga ada.
Cuma yang banyak pesen ya itu.
Pak Deden, terima kasih. Saya tadi udah pesan, saya sekarang mau sahur dulu, boleh ya?
Terima kasih, Pak Deden.
Ya, itu dia Ayu dan juga Iqbal, kita sudah bincang-bincang seru.
Dan kalau misalnya saya boleh tambahkan juga ya.
Ini lokasinya dari sini hanya cukup menyeberang, jadi buka pancong aja bisa sewa dua ruko nih.
Kalau saya ulas tadi kita bisa.
Di sini tuh yang datang bukan hanya dari wilayah-wilayah sini saja, bahkan Tangerang, Bogor, Depok.
Jadi memang sudah cukup terkenal.
Nah, kalau tadi misalnya Iqbal dan Ayu tanya, emang sahur kalau pakai pancong gimana?
Nah, jangan ngiler ya.
Karena dari tadi juga saya sudah menunggu untuk pesanan saya datang.
Karena kalau pagi-pagi kadang mungkin merasakan kalau misalnya mau sahur yang berat-berat agak susah ya Ayu dan juga Iqbal.
Nah, di sini saya mau ngajak.
bisa kok sahur
Sahur yang penting tetap sahur.
Karena kalau kita bicara soal bulan puasa, yang penting adalah sebenarnya memang melakukan sahur.
Tapi bagaimana menunya tentunya tergantung kita.
Nah, tempatnya di sini Ayu.
Jadi memang kalau biasanya pengunjung yang hadir di sini salah satunya bukan hanya bisa menikmati enaknya kue pancong.
Tapi kebersamaan tempat nongkrong yang cukup sederhana.
Duduk lesehan seperti saya.
Cuman saya kurang temen nih.
Mungkin nanti Iqbal dan Ayu boleh nyusul ya.
Dan ini dia salah satu santap sahur saya, kue pancong setengah matang.
Saya pesan yang Nutella rasa keju dan juga segelas.
Ayu dan juga Iqbal.
Dan kalau sahur pakai kue pancong ini.
Kalau ditanya cocok apa enggak,
Kalau buat saya cocok banget.
Kalau buat Ayu dan Iqbal bagaimana?
Kembali ke studio.
Aduh, kalau buat saya sih best of the best.
Itu salah satu kue Betawi favorit saya tuh, Bang.
Jadi jangan lupa ya Sandra, nanti tolong dibungkusin saya yang setengah mateng.
Saya tidak suka terlalu suka yang apa namanya yang setengah matang.
Karena terlalu berasa itunya apa tepungnya.
Sebenarnya memang sebagai pengganti.
sebagai pengganti nasi
Karena itu terbuat bahan dasarnya itu dari tepung beras.
Kalau saya tidak salah.
Ini menurut hasil analisa saya sih.
Mudah-mudahan benar ya.
Coba nanti boleh ngobrol sama yang punya bener atau enggak.
Kira-kira dari tepung beras ya.
Tapi terima kasih banyak Sandra sudah ngasih inspirasi ini untuk makan sahur kita.
Yang pasti bikin kita keroncongan juga di studio ya.
Selamat melanjutkan sahur.
Dan juga semoga kuat puasanya sampai nanti.